Lo dari mana aja sih? Gue cariin dari tadi coba.
Sorry ya El, gue dari halaman belakang.
Omongannya Arin Bella gak usah di.
Pikirin ya, kan kita tahu sendiri mereka kayak gimana orangnya.
Ya, awalnya juga gue gak mau baper sih denger omongan mereka.
Bu Dia.
Ibu tahu kamu pasti sedih karena acara ulang tahun kamu semalam berantakan, kan?
Rasanya kecewa banget.
Padahal Rara udah nyiapin dari jauh-jauh hari.
Tapi acaranya malah jadi kacau kayak semalam.
Begitulah hidup, Ra.
Kadang, apa yang sudah kita rencanakan berakhir tidak seperti apa yang kita inginkan.
Tapi satu hal yang kamu ingat.
Bahwa semua yang terjadi bukan tanpa alasan.
Semua pasti ada hikmahnya.
Dan kita harus ambil pelajaran dari hikmah tersebut.
Untuk kehidupan kita di masa depan.
Ibu yang cantik.
Udah jangan nangis ya.
Udah ya, jangan nangis lagi.
Nanti cantiknya hilang.
Bu Diah memang sangat baik.
Orang seperti ini.
Memang sangat tepat kalau dijadikan pendamping.
Ngapain sih kau Pak Jaya? Bikin aku kaget aja kau.
Tadi nggak ada, tiba-tiba sekarang ada.
Orang Pak Togar yang dari tadi ngelamun sendirian.
Tanpa sadar ada saya.
Ngapain saya melamun?
Kayak gak ada kerjaan lain aja selain melamun.
Ada-ada aja kau.
Eh, tunggu kawan.
Sudah berapa purnama ale bersikap seperti es batu sama beta.
Dingin paskali, kawan.
Dan beta ini tidak kuat lihat ale punya sikap seperti begini.
Lebih baik gue kayak gini, Div.
Daripada baik di depan tapi nusuk di belakang.
Apalagi sih, Div?
Ale kenapa masih bahas soal tusuk menusuk?
Beta ini tidak pernah memperlakukan ale seperti sate.
Dan satu lagi.
Sahabat buat beta.
Yang beta sudah anggap seperti saudara sendiri.
Apalagi saudara ya, Div.
Karena sekarang gue tahu.
Selamat pagi, Pak.
Selamat pagi, selamat pagi.
Bajunya rapiin, bajunya dirapiin ya.
Kenapa beta ini selalu dipersalahkan?
Padahal beta ini kan tidak pernah.
Toh Nona Riva sama Farel itu sekarang sudah putus.
Lalu kalau mereka sudah putus,
Terus beta punya salah itu di mana?
Habis sudah beta ini kalau sampai ketahuan sama Pak Togar.
Mending beta buru-buru sembunyi saja.
Kan kita tahu mereka orangnya kayak gimana. Gue juga pengennya nggak baper sih, Shell, pas denger.
Masih macam-macam, gue bakal pasang badan. Makasih ya. Sekarang kita mending balik kelas, oke? Ya. Ya. Ntar gue beliin cilok deh, biar lu gak sedih-sedih lagi gimana? Traktir. Iya, gue traktir. Yeay. Eh, kau terus terang sama bapak. Kau yang lempar bapak pakai kaleng minuman kan? Bukan saya, Pak. Kau jujur, kau jujur, kau kenapa sih kau? Kalau kau sudah lempar, kau bilang saya, Pak. Kalau
Kau mengakui kan jauh lebih baik daripada berbohong. Siapa yang lempar? Beneran Pak, bukan saya Pak. Bukan kau? Bukan. Jangan-jangan kau. Pak, bukan saya. Kau dikit-dikit sumpah, emangnya kau mau dilantik?
Sumpah-sumpah. Kau yang lempar? Bukan, Pak. Eh, sini dulu kau. Kau yang lempar minuman ini? Enggak, Pak, bukan saya. Kau dari mana? Dari kantin. Enggak ada tadi kau lihat orang jajan minuman di kantin dia
Lempar kalengnya ke sini? Enggak lihat. Ah, kau jangan bohong kau. Beneran, Pak. Ayo jujur kau. Serius. Udah kau sana. Oke, pagi, Pak. Ini siapa yang lempar berarti? Aduh mama e, jangan sampai Pak Togar tahu kalau beta yang.
Sudah tendang kaleng minuman tadi. Lo kenapa kayak gitu sih? Berisik! Bisa diam nggak? Woi, berisik! Ini udah mau jam sekolah, jadi kalian mendingan duduk aja, oke? Bella, Bella. Kira-kira si Rara ngadu ke siapa ya?
Soalnya kan Kak Vero udah gak magang di sini lagi. Ya kan sekarang udah ada bucinan ya, Bel, itu si Ardi. Kayaknya lo harus banyak belajar.
Sama si Rara Rara ini secara kan dia jago banget loh narik simpati cowok-cowok. Udah gitu anaknya drama lagi. Kayaknya nih kebanyakan nonton drakor kayak gini nih jadinya nih. Eh, kalian berdua, gue tuh udah coba buat nahan diri ya biar nggak.
sampai jumpa di video selanjutnya
Apa selain ngadu? Kalau gue jadi lo, gue pulang langsung deh lanjut nonton drama Korea.
Lo imajinasiin aja tuh opa-opa lo yang gak ada itu. Lo kira gue takut sama lo? Gue juga gak takut ya sama lo. Lo tuh. Udah. Aduh, udah dong. Rara, Rara, udah. Ra, lepasin. Ra, udah. Arin, udah lepasin. Udah. Arin, stop, stop. Udah stop. Kalian sesama anak IPA malah berantem. Lo juga, Al. Bukannya di
Pisahin, malah duduk manis di situ. Lu kan ketua OSIS, Al. Eh, Di, gue gak ada urusannya.
Sama keributan ini. Jadi mendingan lo aja yang urus tuh cewek inceran lo. Apa-apaan ini pada ribut di kelas?